Atau kamu akan membenci saya.
Ternyata berteman baik dengan direktur.
Andin punya kesempatan untuk kembali ngajar di sana.
Semua hasilnya tergantung dari kemampuannya Andin.
Itu katanya rahasianya dia.
Terus tadi juga papa ketemu sama Elsa di kantornya Al.
Mereka tuh kelihatan akrab sekali.
Mereka kelihatan akur sekali.
Kita kan tahu bagaimana mereka berdua seperti kucing dan anjing.
Berantem mulu kan?
Papa senang sih ngeliat begini.
Kayaknya nggak mungkin deh Elsa akur sama Al.
Ada hal penting yang mereka bicarakan.
Moga-moga bener ya.
Kalau benar maaf.
Papa senang sekali.
ren kunjung kamu beristirahat
Dendam, Din. Kita saat ini adalah.
Kamu udah pulang, Mas?
Tumben udah pulang jam segini.
Kamu mau ngelatih aku lagi, Mas?
Ini badan aku aja masih pegel-pegel loh.
Gak usah manja.
Nggak pakai tapi-tapi.
Menit lagi saya tunggu di halaman belakang.
Mama mau nyampain sama papa.
Boleh minta tolong jagain Rena nggak?
Gue sama Mas Al mau latihan soalnya.
Kan tadi.
Udahlah, udah.
Yaudah, jagain Rena ya.
Aduh, gajahnya didudukin.
Yuk. Ayo.
Terus.
Gerak ini terus.
Lebih bertenaga Andin.

Kudanya? Ayo, ayo. Saya.
Oke, keluarin terus.
lagi tush dia
Gak mau ah.
Aku gak tega, Mas.
Masa aku nendang suami aku sendiri?
Saya suruh tenang, tendang.
Musuh kamu, saya tenang.
Saya minta pakai tenaga ya.
Kamu bukan anak umur 5 tahun ya.
Aduh, duh.
Senang ngetawain?
Aku seneng liat kamu ketawa.
Aku juga gak apa-apa kok, Mas.
Jatuh 100 kali, 1000 kali.
Yang penting kamu seneng, Mas, bahagia.
Apa saat semuanya terbongkar kamu tetap ingin membuat saya tersenyum, Din?
Atau kamu akan membenci saya.
selalu kelak kopi

kami belum tahan mas
Ya.
omas maju sajalah joa
kami mulai siap

soalnya tapi yok
gue belum saham kasih
Kafenya bener yang ini.
Tante Mayang di mana ya?
Mau ketemu sama.
Ini meja pesanannya.
Kok kamu ada di sini?
Ya, Mas Randy yang kenapa kok di sini?
Oh, atau jangan-jangan Mas Randy pakai HP-nya mamanya Mas Randy ya biar Kiki bisa datang ke sini.
Enggak, justru saya datang ke sini karena di chat sama mama.
Hai Mbak Kim, apa kabar?
Memang tante yang nyuruh semuanya datang ke sini.
Ternyata tante yang ngajakin Mas Randy datang ke sini.
Iya dong, Mbak Kim, biar rame gitu loh.
Sebentar lagi makanannya datang.
Ah, ini dia. Terima kasih, Mbak.
terima kasih mbak
Selamat menikmati ya.
Kasih, Mbak.